Ngerepotin babe mama. Apa yang repot? Kalau babe ada ya kita makan bareng-bareng. Kalau nggak ada ya kita bareng-bareng puasa. Emang lu udah punya duit apa?
Ngontrak itu mahal.
Belum bayar air.
Mak tadi ke mana sih ya?
Kalau gitu abang jalan dulu.
Itu mau ngelunasin duitnya Bidan Marni.
Sekalian nyari rumah kontrakan, Be.
Hati ya, Bang.
Dia mau ngontrak sendiri.
Emang dia marah?
Emang udah siap?
Biarin aja, Be.
Kali kalau ngontrak.
Bang Jaya bisa berubah.
Hitung-hitung ada tanggung jawabnya, Be.
Kalau dia udah merasa sanggup sih.
Ini anak laki apa perempuan?
Ini mah semua kayak emaknya.
Ini mah nurun dari maknya semua.
Apa sih, Da?
Jangan kayak emaknya aja.
Emangnya kenapa kalau dia jadi penyanyi?
Ya, masa anak laki jadi penyanyi ya?
Yang bener aja lo ya.
Kayak emaknya si Ipin tuh.
Enggak, kita cuma main aja kok.
Sekalian Ella mau ngasih tahu.
Ella tuh udah ngelahirinnya.
Rumah lo di sana makin penuh aja dong.
Dengan adanya nih bayi.
Ini juga mau cari kontrakannya.
Lah kalau lo ngontrak?
Siapa yang ngurusin nih anak nanti?
Mendingan tinggal aja di rumah si Ella.
Tuh bayi tuh.
Pada ribet banget sih ah.
Mendingan lo ngontraknya.
Nanti setelah anak ini udah gede aja.
Punya ikan dong.
Dun, emang belinya di mana?
Tapi abang-abangnya udah pergi.
Main berdua sama Agil ya.
Nggak mau, beli aja sendiri. Ma, beliin, Ma. Oh, iya, ntar dulu. Mama ke dalam dulu. Agil duduk dulu sini ya. Mama juga punya nih. Ntar dulu.
Nih Gil, tuh lihat tuh. Sama kan sama si Idun? Tuh, dimainin, digoyang-goyang dulu. Tuh, tuh Gil. Nih, sama kan? Oh iya, Mak. Mak, kok nggak bergerak sih, Mak? Mati ya?
Kita juga bergerak. Tuh.
Hidup kan?
Agil main di dalam dulu ya.
Kesian banget anak gua.
Mana sih, Bang?
Itu ada yang mau jual mobil.
Gue mau lihat dulu dah.
Tapi kira-kira urusan abang.
Ya lah, namanya juga usaha.
Bukannya begitu, Bang.
Ella mah di rumah nih yang bingung.
Soalnya di rumah semuanya udah pada habis, Bang.
Sampai beras, Bang, no di belakang tinggal pendaringannya doang, Bang.
Ini yang terakhir, Bang.
Lu doain abang lu ini.
Abang pergi dulu.
Ya udah, besok kalau ada duit Mama beliin.
Ya udah, ini kan udah malam.
Agil sekarang tidur aja.
Kalau udah ada duitnya, baru mau beliin.
Sekarang Agil minum cucu dulu.
Ah, nggak enak, susunya encer.
Lah kan itu susu sama yang kayak kemarin.
Puyeng banget nih.
Jangan-jangan Ella hamil lagi.
Kok naik taksi?
Udah gue jual.
Apa yang dijual sih?
Buat biayain proyek gede.
Rika kebagian dong.
Udah malam nih, taksinya susah.
Ya udah deh, cari sana.
Nih ya, emak kasih tahu.
Lo sebenarnya kagak usah ngontrak juga nggak nape.
Itu kan rumahnya engkong lu yang dicondet bisa dipakai.
Emang sih bangunannya sederhana, tapi layak pakai kok.
Nih emak bawa sedikit makanan ya.
Sekalian susu buat si Agil.
Ini ada sedikit duit juga.
Makasih ya, Mak.
Ella mau pulang dulu dah, Mak.
Hati-hati di jalan ya.
Nih, lo lihat buktinya apa nih?
Lu enak-enakan pesta lu.
Ini mah semua dari emak.
Sebenarnya mah bang.
Ella udah ogah banget, Bang, ngeluh sama orang tua.
Tapi
Malu banget kayaknya.
Gagal kan bisa aja lah.
Lu kok jadi pengen tahu sih urusan laki-laki lah?
Bukannya begitu, Bang.
Emang apa Ella harus tahu?
Kalau begitu ini aja dah.
Abang kudu nyiapin duit belanja Ella.
Tuh yang harus abang tahu.
Kok lu jadi nuntut begitu sama gua, lah?
Bukannya begitu, Bang.
Ini kan sebenarnya udah kewajiban abang.
Jadi kepala rumah tangga.
Abang kudu tuh.
Menuin kebutuhan kita sehari-hari.
Eh, ngelunjak lu.
Lu ya.
Bukannya nelunjak, Bang.
Jadi begini aja dah.
Gua kan nggak pernah ngelarang lu ngamen.
Tuh, waktu lu berhenti dari kafe.
Atas kemauan siapa?
Lu sendiri kan?
Ella mau ngamen dulu, Mak.
Iya, biar Agil sama emak ya di sini.
Jangan ikut mama.
Mama mau ngamen dulu.
Agil sama nenek.
Mama mau ngamen dulu.
Ya, sama nenek dulu deh ya.
Udah sama nenek ya.
Yuk, main yuk.
Hari ini cuma kita dapat segini nih.
Itu berapa lo?
Ya, ini cuma berapa nih?
Amat nih.
Lo 2.000 lah.
lo enam lah
Ribu lah. Sisanya gue ya, ceban.
Jadi begini aja dah.
Kalau Ella ngamen.
Waktu lu berhenti dari kafe juga.
Itu atas kemauan siapa?
Lu sendiri kan?